Libur panjang, volume kepadatan kendaraan menuju Cikampek sudah terlihat sejak Rabu pagi di Tol Bekasi.
Ya, kepadatan kendaraan ini bahkan terjadi hingga kilometer 19.
Sejumlah titik kemacetan harus diwaspadai pengguna jalan.
Yakni gerbang tol Cikarang Utama, gerbang tol Ciperna Utama, gerbang tol Cibubur Utama, dan gerbang tol Karangtengah.
Diperkirakan akan ada 106 ribu kendaraan melintasi tol Jakarta Cikampek pada libur panjang kali ini.